Puluhan tahun aku mendendam pada Siliwangi.
Dan aku berusaha untuk mengalahkannya.
Tapi selalu gagal.
Aku nyaris berhasil membalaskan dendam anak cucuku.
Tapi Siliwangi selalu berhasil.
Aku harus mengeluarkan jurus andalanku.
Jurus penghancur roh.
Kau pikir kau bisa mengalahkanku, Kian Santang?
Aku tidak bisa menjadi murid yang kau banggakan.
Seperti murid lainnya.
Aku memang tidak pandai.
Menguasai ilmu kanuragan.
Sebenarnya dia seorang yang penuh bakat.
Aku pernah mengajarkan jurus angin geledek kepadanya.
Dan dia mampu menguasainya.
Aku juga tahu.
Dia lihai memainkan pedang Dewa Dewi.
Untuk memainkan jurus jagat geni.
Dia juga menguasai jurus gempar jagat geni.
Dia memang tidak begitu serius.
Belajar mendalami kanuragan.
Aku memang muridmu yang tidak berguna, Nyai.
Aku sudah dikecewakan dengan Yudhakara.
Yang membelot ke Pajajaran.
Aku sekarang berharap.
Dia bisa menggantikan Yudhakara.
Mewarisi semua ilmunya.
Tapi bagaimana caranya?
Agar anak ini tumbuh semangatnya.
Dan menguasai jurus-jurus kanuragan yang mumpuni.
Apakah kau tidak ingin?
Aku mengembalikan jasad aslimu.
Yang dilahirkan oleh ibumu.
Sekarang dipakai oleh Walang Sungsang.
Tentu saja, Nyai.
Aku menginginkan jasad itu.
Tolong kembalikan jasadku.
Aku menginginkan hal ini.
Aku tidak berani mengatakannya kepadamu.
Maka aku akan mengembalikan jasad aslimu.
Sekarang aku merasakan aku telah lebih baik.
Walaupun aku masih merasakan luka dalam.
Namun tidak sesakit sebelumnya.
Sekarang saatnya aku untuk melanjutkan perjalanan ke Gunung Selamat.
Semoga saja nanti di perjalanan ada tabib yang bisa mengobati.
Aku.
Yang telah bertarung malam-malam seperti ini?
Aku harus melihat.
Ya.
Puluhan tahun aku mendendam pada Siliwangi.
Dan aku berusaha untuk mengalahkannya.
Tapi selalu gagal.
Aku nyaris berhasil membalaskan dendam anak cucuku.
Tapi Siliwangi selalu berhasil mengalahkanku di saat-saat terakhir.
Dewata yang Agung.
Tolong tunjukkan bagaimana caranya aku mengalahkan Siliwangi.
Siliwangi hanya bisa dikalahkan.
Bila kau menggunakan jasa anak-anak.
Aku tahu putra putri Siliwangi itu sangat hormat padanya.
Mereka rela mengorbankan nyawanya untuk keselamatan Siliwangi.
Oh, dulu Surawisesa begitu membenci ayahnya dan saudara-saudaranya.
Tapi sekarang Surawisesa sudah menjadi pribadi yang baik.
Oh.
Kau.
Ah, tidak perlu jiwa, cukup jasad.
Jasa dari putra-putri Siliwangi yang bisa kamu.
Dengan susuk Amajati.
Aku akan menggunakan jasad Saloka.
Karena jasad Saloka adalah jasad Walang Sungsang.
Kamu harus membutuhkan jasad yang lain.
Semua orang sudah tahu.
Saloka dan Walang Sungsang telah bertukar jasa.
Itu sangat berbahaya untuk Saloka.
Untuk mendekati Siliwangi.
Aku mengerti sekarang.
Aku akan lakukan.
aku akan lakukan
Kau tidak bisa.